Masalah ekonomi rumah tangga diduga kerap mendorong terjadinya aksi pembunuhan.
Kasus terbaru seorang istri tega menyewa jasa Algojo untuk membunuh suami dan anak tirinya karena motif ekonomi rumah tangga.
Kemudian belum lagi kasus yang terjadi di Banyumas, Jawa Tengah, di mana empat orang saudara kandung dihabisi nyawanya karena masalah dendam dan warisan.
Apa yang kemudian membuat para pelaku ini tega melakukannya serta apa yang harus diperhatikan agar hal ini tidak terjadi kembali?
Kami akan membahasnya lebih jauh dalam segmen Newsroom Talks.
Telah hadir bersama kami di Studio 3 CNN Indonesia, Kriminolog Universitas Budi Luhur Luki Nuhardianto.
Selamat sore, Mas Luki. Sore.
Kalau kemudian kita mengambil benang merah kemudian dari dua kasus yang kemudian terjadi ya.
Belakangan ini satu di Sukabumi, kemudian satu di Banyumas.
Itu alasannya adalah.
Karena motif ekonomi. Apakah memang demikian?
Sebelum kita mengkaji tentang motif yang kemudian kita dalamin, menarik saat kita tadi ada beberapa kasus yang sudah diangkat.
Ada dua sebenarnya yang menjadi klasifikasi dalam pembunuhan.
Yang pertama kita sebut pembunuhan yang dengan niat bahwa mereka membunuh, dan itu kemudian yang terinterpretasi dalam dua kasus yang tadi kita singgung.
Bahwa ada plan, ada rencana di sana.
Terus kemudian ada step-step yang harus dilalui.
Dan sampai kemudian menyewa seorang beberapa kelompok eksekutor.
Terus yang kedua, bagaimana kemudian pembunuhan yang dilakukan dengan tanpa niatan.
Seperti kayak misalnya tadi ada beberapa kasus yang sudah diangkat gara-gara motif ada utang sakit hati, pinjaman. Sakit hati, ya,
Terus kemudian itu kemudian didominasi oleh faktor emosional dari si pelaku.
Nah, terkait dengan yang pertama yang kemudian kita bahas pada hari ini.
Bahwa pembunuhan yang terjadi baik yang di Jakarta, di Sukabumi.
Terutama kemudian di Banyumas.
Ini menjadi satu, ada beberapa hal yang kemudian bisa kita tarik kesimpulannya.
Yang pertama, ini dilakukan oleh orang-orang yang terdekatnya.
Terus yang kedua yang menurut saya menarik adalah ada ancaman pembunuhan yang dilakukan oleh korban.
Yang kemudian menstimulus masing-masing pelaku untuk kemudian lebih dulu menghabisi si korban tersebut.
Baik yang di Jakarta maupun yang di Banyumas.
Dan yang ketiga adalah faktor dari.
Pembunuhan yang dilakukan oleh korban.
Ancaman dari korban.
Itu kan menjadi dalih juga bahwa daripada logikanya daripada kemudian kejadian kepada pelaku.
Saya duluan yang kemudian mengeksekusi begitu ya.
Yang ketiga, yang menarik adalah saat dalam kajian kriminologis adanya kerentanan bahwa antara pelaku dengan korban terjadi penurunan ikatan sosial.
Baik itu dari segi masyarakat maupun dalam konteks keluarga.
Oke, tadi yang tadi menarik adalah yang Anda garis bawahi yang pertama ini kenapa kemudian menjadi menarik?
Ini terjadi antara anggota keluarga.
Yang seharusnya ini adalah hubungan keluarga itu merupakan hubungan keeratan emosional yang kemudian membuat anggota keluarga itu tentunya memiliki empati yang berlebih terhadap keluarganya.
Dan tidak ingin menyakiti keluarganya, tapi justru terjadi sebaliknya.
Apa sebetulnya, bagaimana menjelaskan fenomena yang terjadi ini?
Iya, keluarga menjadi core.
Dari masyarakat dalam hal ini pencetak kepribadian, pencetak pribadi-pribadi yang kemudian memiliki adab yang masing-masingnya sendiri.
Nah, jadi ada gesekan saat kemudian renggang antara ikatan baik itu kepada orang tua, anak, terus kemudian terlebih dalam konteks yang lebih luas di masyarakat, itu bisa kita lihat dalam konteks ada empat hal yang pertama.
Ada yang namanya kita sebut ikatan.
Ikatan itu bisa dalam bentuk bondingnya.
Baik secara emosional ataupun secara pribadian psikologis.
Yang kedua adanya komitmen bahwa mau apa sih dalam bentuk keluarga ini, dalam konteks keluarga ini mau apain sih?
Contoh misalnya saat kemudian berbicara mengenai warisan, apakah ini akan dibagi sama rata atau kemudian akan diwakafkan?
Ini kan juga kemudian menjadi pembeda di masing-masing keluarga.
Dan ketiga adanya keterlibatan dalam aktivitas di antara masing-masing anggota keluarga.
Bagaimana kemudian peran ayah, peran ibu di sini dan kemudian peran anak, terlebih lagi dalam konteks yang di kasus di Sukabumi yang terjadi di Jakarta itu.
ada peran anak
terlebih lagi dalam konteks yang di katus di soekar bumi yang terjadi di jakarta itu
Anak tiri bahkan di sana yang juga bahkan menjadi korban dan pelaku.
Terus yang keempat adalah adanya nilai-nilai yang dijunjung.
Jadi menarik saat kita bergeser ke kasus yang di Banyumas.
Bahwa dalam konteks masyarakat, kalau boleh kita tafsirkan pedesaan.
Itu satu antara masyarakat dengan keluarga itu seakan akan kok sampai 4 tahun lebih itu.
sampai tidak ada yang
Kemudian menjadi sesuatu yang baru gitu loh ibaratnya.
dan baru ketahuan saat kemudian
Saat kemudian secara tidak sengaja bahkan.
Kalau kemudian kita berbicara mengenai konteks yang di Jakarta dalam konteks ikatan masing-masing antara keluarga.
Itu menjadi hal yang dalam tanda kutip wajar.
Mengingat masing-masing baik itu tetangga, terus lingkungan, anggota keluarganya bersifat umumnya individual.
Tapi dalam konteks masyarakat yang lebih homogen seperti yang dalam pedesaan.
Itu menjadi hal yang menarik juga untuk diteliti.
Apakah ada yang salah dalam konteks ini adalah apakah kemudian masyarakat seakan akan acuh?
Dalam konteks yang pertama, apakah kemudian keluarga korban ini ada kerenggangan yang kemudian memicu faktor apa sih selain faktor warisan yang kemudian stimulus kejahatan tersebut?
Oke, adanya fenomena sosial bahwa di antara hidup bermasyarakat itu sudah saling tidak begitu memperhatikan satu sama lain dan.
Mungkin ada keengganan begitu ya untuk mengetahui apa yang kemudian terjadi di keluarga masing-masing gitu.
Ada pergeseran.
Ada gap antara.
Kemudian saat kita.
Ada alasan yang menarik dari tetangga yang kemudian kita sudah dengar ya.
Bahwa saat menegur aja itu sudah dibilang bukan urusan Anda atau urusan urusan kamu.
Bahkan itu kan suatu kebudayaan yang kalau dalam konteks masyarakat di pedesaan itu suatu hal yang wajar.
Saling menegur, terus kemudian setiap satu tahun sekali kita bisa bertemu dalam konteks misalnya Lebaran atau hari raya apa pun, itu menjadi wajar.
Menjadi janggal saat kemudian setahun, 2 tahun, 3 tahun tidak.
Ada yang mengetahui dan mengendus sama sekali.
Orangnya. Gitu ya.
Baru di tahun berikutnya itu sudah ketahuan dan sudah dalam bentuk kerangka di belakang rumah.
Oke, 5 tahun begitu ya terkubur dengan rapi, sama sekali tidak terendus, tapi mau tidak mau ya kalau kata istilah kan keburukan kalau ditutupi serapat apa pun pasti akan tercium bau amisnya begitu ya, Mas Luki ya.
Sesempurnanya kejahatan pasti meninggalkan jejak.
Masih mendingan JK.
Tapi yang kemudian menarik adalah kalau kemudian kita tarik benang merah dari dua peristiwa pembunuhan ini.
Adanya sebuah rencana yang cukup matang begitu ya.
Kalau kemudian banyak publik yang mengatakan ini seperti sinetron saja begitu.
Yang satu sampai kemudian menyewa eksekutor.
Satu lagi mengeksekusi tapi kemudian dikondisikan ibunya sehingga sama sekali tidak mengetahuinya begitu.
Bagaimana ini kemudian bisa dijelaskan dalam fenomena yang terjadi saat ini?
Apakah memang manusia
Itu memang memiliki sifat-sifat kriminal sehingga bisa begitu ya.
Ataukah dia juga terpengaruh dengan tontonan begitu yang kemudian dia saksikan baik di layar televisi ataupun juga di layar handphone begitu kalau kita bicara saat ini?
Terkait dengan tadi apakah kemudian manusia memiliki sifat kriminal, tentu itu bisa dibantah secara itu ya ilmiah ya.
Tapi yang menarik yang tadi poin yang kedua, ternyata bisa jadi adalah hubungan interpersonal di antara masing-masing anggota keluarga tersebut.
Kalau kita bisa klasifikasikan, yang pertama bagaimana kemudian pembunuhan, keduanya sama-sama dilakukan dengan berencana.
Tapi yang pertama dalam konteks yang kasusnya di Jakarta ini dilakukan secara matang dalam tanda kutip ya.
Dia sudah menyewa eksekutor, kemudian ada plan A, plan B, kemudian didistribusikan korban.
Yang menarik saat kemudian yang kedua, masyarakat yang dalam tanda kasih tadi sudah saya singgung ini pedesaan memiliki rencana yang jauh lebih ke depan dari secara umum kita pernah pikirkan.
Sebagai contoh, ada orang yang kemudian melakukan eksekusi yang pertama dengan memukul terus kemudian menutupi jejaknya, dan itu sudah terendus 4 tahun.
Kalau kemudian berbicara mengenai rencana yang secara matang, dalam konteks ini bisa kita tarik kesimpulan baik masyarakat kota dan masyarakat desa yang kemudian tercermin dalam kasus pembunuhan tersebut.
Keduanya memiliki kesamaan bahwa ada rasa dendam dalam tanda kutip, terus kemudian ingin memiliki kekuasaan yang lebih dalam hal ini dikonversi.

Artinya apakah kemudian kita bisa terjemahkan hubungan keluarga ini benar-benar motif ekonomi itu memang begitu mendominasi begitu ya?
Artinya kalau kemudian ada kebutuhan ekonomi yang kemudian tidak terpenuhi, artinya akan menggerus nilai-nilai yang ada di dalam keluarga itu sendiri.
ekonomi menjadi titik kulinerasi
Ekonomi menjadi titik kulminasi bahwa kalau kita runut beberapa kasus tersebut adanya ancaman-ancaman, terus kemudian adanya hinaan dari masing-masing pihak.
Ada pertengkaran dan lain-lain, cekcok dan lain-lain, terus kemudian adanya sengketa antara dalam konteks yang di Jakarta antara anak tiri dengan yang anak kandung kalau memang itu terklarifikasi.
Terus yang menjadi poin adalah masing-masing anggota keluarga ini ternyata sudah tidak lagi.
Memiliki rasa respect terhadap atau menghormati kepada orang-orang yang lebih tua.
Nah, dalam konteks yang di Banyumas ini menjadi suatu yang fenomenal karena yang melakukan itu tidak memiliki ikatan darah langsung karena kan dia anak dari ibunya ya.
Jadi ya sedangkan ibunya tersebut yang memiliki ikatan darah langsung.
Nah, yang kedua bahwa seorang istri yang kemudian bisa melakukan tersebut ada segregasi nilai-nilai yang antara komitmen, attachment, belief, dan involvement di antara ikatan sosial tersebut sudah mulai luntur.
Secara sederhana kita tafsirkan saat ini kemudian luntur, niatan untuk melakukan kejahatan akan lebih kuat.
Sehingga kalau kita tarik bisa jadi ini tidak hanya sebagai dalam konteks muatan ekonomi, tapi ada bagaimana rasa emosional, dendam yang kemudian sudah terpendam dan itu kemudian tereksekusi melalui rencana-rencana yang cukup matang.
Dan kemudian dieksekusi tersebut dan dampak ekonomi adalah hal yang dipikirkan kemudian.
Oke, dampak ekonomi itu hanya pemicu begitu?
Artinya Anda melihat kasus-kasus ini sebetulnya tidak semata-mata karena motif ekonomi, tapi sebetulnya ada perasaan atau interpersonal yang kemudian sudah rusak sebelumnya. hubungan
Baik itu dalam konteks keluarga maupun secara lebih makro kita sebut dalam konteks masyarakat.
Yang kemudian membingungkan adalah tadi Anda katakan percekcokan dalam keluarga itu kan sebetulnya hal yang menjadi hal yang biasa.
Tapi kenapa kemudian itu tidak bisa diselesaikan dan akhirnya membuat menjadi semacam modal untuk menjadi dendam yang akhirnya berujung pada melakukan.
Menstimulus untuk melakukan penghabisan nyawa orang lain begitu, Mas Luki.
Ya, kalau tadi kita sudah bicara dalam konteks yang empat ikatan sosial tadi itu, ternyata dalam diri individu, baik itu pelaku ataupun korban, ada kita sebut ada namanya terkontaminasi dalam hal-hal tertentu.
Kalau tadi disinggung di depan kita, apakah kemudian paparan dari media, terus kemudian hubungan-hubungan sosial, bisa jadi itu menjadi salah satu faktor pemicu.
Sebagai contoh bagaimana kemudian masyarakat yang dalam konteks pedesaan bisa berpikiran lebih one step ahead, lebih daripada apa yang kemudian kita bisa perkirakan.
Dan itu terekam dalam konteks pembunuhan yang dilakukan secara terencana.
Nah, secara umum apakah kemudian ada hubungan yang menjadi kerusakan?
Dalam konteks keluarga secara umum di Indonesia.
Dan itu memicu tidak hanya faktor ekonomi tapi faktor interpersonal. Ada lagi bahwa yang pertama itu ada yang kita sebut sebagai faktor internal.
Jadi adanya barrier containment, bagaimana kemudian faktor internal yang udah terinternalisasi mengenai ajaran-ajaran dari sekolah.
Terus kemudian di masyarakat, dalam konteks agama, dan ini kemudian kalah dengan faktor eksternal.
Faktor eksternal ini bisa kita breakdown lagi, mulai dari faktor ekonomi.
Terus kemudian tadi kita ada singgung faktor tentang tekanan dari masyarakat, hutang.
Terus kemudian belum lagi bagaimana dengan derasnya laju digital di Indonesia sekarang ini.
Terkadang juga menstimulus informasi informasi yang kita tidak bisa perkirakan bagaimana seorang ibu bisa atau istri bisa mengeksekusi suaminya.
Dengan menyewa 4 pembunuh bayaran yang sebelumnya bahkan sudah dibunuh sebelum sampai ke Sukabumi.
Oke, yang kemudian juga menjadi pertanyaan adalah bagaimana ya tadi itu gitu.
Bagaimana mungkin seseorang bisa tega menghabisi nyawa orang terdekatnya begitu.
Apa yang kemudian dari diri dalam manusia itu sendiri.
Internal itu sendiri, apa kemudian yang bisa membuat seorang manusia itu sampai begitu teganya menghabisi nyawa orang lain?
Tapi dijawab setelah jeda, kita akan kembali setelah pariwara berikut ini. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, saya masih bersama kriminolog Universitas Budi Luhur Luki Nuhardianto untuk membahas berbagai peristiwa pembunuhan yang terjadi.
Akhir-akhir ini seperti yang sudah saya tanyakan sebelum jeda.

Mengapa kemudian seseorang bisa tega menghabisi nyawa orang yang begitu dekat dengan dia?
Kalau dari kajian ilmu kriminologinya itu apa sih sebetulnya yang mendrive seseorang bisa tega menghabisi nyawa manusia lain?
Ya, mendrive menjadi menarik ya saat kita bicara mengenai memicu kemudian menstimulus.
Dalam konteks kriminologi kita pembabakannya adalah di bidang sosialnya.
Jadi kalau kemudian melihat dari sisi psikologis mungkin ada kepakaran lain.
Tapi yang menarik saat kemudian individu terkontaminasi oleh masyarakat.
Terus kemudian bisa melakukan kejahatan.
Nah, ada satu poin tentang atau studi bahkan tentang bagaimana kejahatan yang paling bisa menciptakan efek mendalam.
Adalah kejahatan yang kemudian dilakukan oleh orang orang terdekat.
Dan itu terjadi tidak hanya di kasus dua ini.
Banyak kemudian yang bisa kita ambil contoh.
Orang terdekat bukan berarti dalam konteks keluarga.
Tapi bagaimana hubungan sosial ini menjadi orang-orang yang melembaga dan kemudian menjadikan hubungan tersebut sebagai konteks dalam konteks orang dekat.
Nah, apa yang kemudian yang memicu dalam konteks sosial kriminologi?
Dalam hal ini adalah sosiologinya.
Bahwa adanya kerenggangan antara atau keretakan bagaimana peran dari masing-masing anggota individu.
Baik itu anak, terus kemudian orang tua, terus kemudian mungkin keluarga dekat.
Itu mengalami degradasi.
Baik degradasi dalam hal moral, kemudian nilai-nilai.
Ikatan dalam hal ini adalah sebagai anggota keluarga.
Terus keterlibatan dalam hal ini adalah bagaimana kemudian mereka bisa terlibat dalam aktivitas aktivitas yang justru bisa mereduksi niatan niatan untuk mau melakukan kejahatan.
Sebagai contoh misalnya kalau kita berjalan misalnya sama anggota keluarga untuk melukai atau anak kita aja itu menjadi suatu hal yang ibaratnya kita berpikir dua kali sampai ke arah sana.
Bagi masyarakat yang menganut hal tersebut.
Tapi ada konteks tertentu orang orang yang sudah terstimulus rasa dendamnya tersebut.
Terus kemudian adanya upaya untuk mencapai kekuasaan yang lebih, dalam hal ini adalah warisan.
Itu kemudian sudah melembaga dan mengkristal bahwa nilai-nilai seakan-akan berjarak antara pelaku dengan korban.
Dalam hal ini apa yang kita sebut keluarga lain?
Keluarga dalam tanda kutip ada orang tua dan anak itu sudah mulai bergeser.
Bergeser dalam hal kasus tersebut adalah apakah kemudian dia yang akan melakukan duluan atau si pelaku.
Dan itu terbukti di dua kasus tersebut kalau kita bisa tarik benang merah.
Adanya ancaman yang bisa menstimulus.
Bahwa kalau kemudian ini dijual dalam konteks yang kemarin mau jual rumah ya. Dalam.
Kalau ini mau dijual, saya akan membunuh.
Dalam konteks yang di Banyumas, saya baca dalam beberapa referensi bahwa kalau memang warisan-warisan tersebut tidak dibagi secara merata atau apa pun itu, akan ada pembunuhan.
Dan itu kemudian menstimulus pelaku untuk mereka menawarkan bergen yang lebih bahwa kalau memang ini terjadi atau ada ancaman-ancaman tersebut, kenapa nggak kemudian kita yang duluan.
Jadi ancaman-ancaman itu yang kemudian menstimulus akhirnya pelaku melakukan pembunuhan itu sendiri.
Dan tertutupnya ruang untuk diskusi secara baik itu yang diakomodir oleh anggota masyarakat ataupun yang diakomodir oleh keluarga.
Karena sedikit sekali kita berbicara dalam konteks yang di Jakarta, ada ruang untuk kita bisa berdiskusi secara nyaman dengan anggota keluarga.
Terus kemudian antara anak dengan orang tua itu tersita dengan rutinitas di bidang.
Pekerjaan masing-masing dan kesibukan masing-masing.
Bahkan di konteks yang di Banyumas ini, tiga anak yang kemudian dibunuh tersebut, korban itu sudah tidak tinggal lagi kan di sana.
Sudah ada beberapa, terus kemudian baru direncanakan untuk datang dan dieksekusi.
Mungkin itu rendahnya wadah untuk berkomunikasi di antara anggota keluarga.
Baik yang difasilitasi oleh anggota keluarga tersebut maupun yang difasilitasi oleh anggota masyarakat.
Dalam hal ini bisa RT, kemudian kepala dusun atau apa pun.
Jadi Anda juga mengambil kesimpulan bahwa salah satu yang kemudian juga apa ya?
Kalau kita bisa meminjam istilah stimulus tadi adalah tidak lancarnya begitu ya.
Kemudian komunikasi baik di antara anggota keluarga itu sendiri ataupun juga masyarakat.
Ya, jadi saluran-saluran untuk menyampaikan keluhan, terus kemudian unek-unek antara anggota keluarga itu menjadi tertutup.
Dan ini kemudian saat ini kemudian tertutup, orang akan menjadi memendam rasa-rasa tersebut dan begitu ini dipantik dalam konteks di semulus apa.
Apalagi diimingi dengan konteks warisan dan lain-lain, itu langsung tereksekusi secara matang.
Oke, ada satu hal kemudian yang juga memiliki kemiripan antara dua peristiwa ini adalah eksekusi yang kemudian dilakukan oleh anak dari otak pelaku pembunuhan.
Jadi si otak pelaku pembunuhan ini tidak melakukan eksekusi sendiri, tapi kemudian anaknya yang melakukan.
Anda memiliki analisa apa terhadap dua kesamaan ini?
Yang pertama bisa kita lihat ada unsur apakah kemudian ini akan terlacak atau tidak.
Jadi ini bisa kita identifikasi saat kemudian itu dilakukan secara langsung, dalam konteks ini otaknya dalam tanda kutip kan perempuan.
Apakah kemudian dia akan lancar atau kemudian dia akan benar benar berhasil menghabisi si korban atau yang lainnya.
Terus yang kedua, bagaimana kemudian upaya untuk menghilangkan jejak ini sudah mereka pikirkan secara matang.
Yang pertama, bagaimana kemudian itu sampai menyewa 4 orang eksekutor yang dalam beberapa pernyataan dari kepolisian itu diiming-imingi dengan imbalan 500 juta.
Itu kan sudah di luar ekspektasi bahwa seberapa banyak sih yang didapatkan dari warisan tersebut.
Dalam konteks yang di Banyumas juga bagaimana apa namanya rencana yang matang tersebut tidak dilakukan oleh si apa namanya si anak dalam si ibu tadi itu ya.
Dia didelegasikan kepada anak-anaknya untuk kemudian apakah kemudian dia tega untuk menghabisi saudara kandungnya.
Kalau dalam konteks yang apakah kemudian dia mau untuk menghabisi apa namanya suaminya?
Dan yang ketiga, bagaimana kemudian peran dari eksekutor ini menjadi penting.
Jadi penting karena jika kemudian ketahuan atau misalnya tidak terlacak sampai sejauh otak dari pelaku, bisa jadi eksekutor tersebut yang akan menerima hukumannya.
Meskipun kita tidak bisa menutup kemungkinan pihak kepolisian juga sudah bekerja ekstra keras.
Untuk bisa mengusut siapa sih otak dibalik kejahatan tersebut.
Harapannya adalah eksekutor itu kemudian tidak akan
tidak akan menyebutkan siapa sebetulnya otak pelaku

apakah kemudian kita melihat dua peristiwa apakah memang benar demikian anda melihatnya
tadi sudah kita singgung juga apakah kemudian membunuh menjadi akhir dari segalanya sehingga tidak ada ruang lagi untuk kita bisa berdiskusi secara nyaman
Tadi sudah kita singgung juga, apakah kemudian membunuh menjadi akhir dari segalanya sehingga tidak ada ruang lagi untuk kita bisa berdiskusi secara nyaman.
Dan ini juga menjadi pertanyaan juga kepada masyarakat kita, apakah kemudian penghakiman dalam konteks ini adalah pembunuhan itu menjadi jalan keluar yang terakhir?
Menurut saya tidak juga.
yang pertama kita kajikan dengan hubungan interpersonal
Interpersonal itu bisa kita tafsirkan apakah secara individu itu sudah introspeksi.
Apakah misalnya kalau dalam konteks pembunuhan itu peran peran dari masing masing anggota keluarga sudah melakukan introspeksi.
Yang kedua adalah bagaimana kemudian masyarakat juga menjadi barrier untuk seorang individu melakukan kejahatan atau penyimpangan di yang kecil-kecil aja lah.
Misalnya seperti itu.
Misalnya Bagaimana caranya masyarakat berperan untuk
Misalnya untuk saling mengingatkan, cekcok yang terjadi di Banyumas itu kan sudah terjadi berulang kali.
Peran masyarakat itu bisa nggak sih sampai ke arah sana?
Terus yang ketiga, bisa kita lihat saat kemudian dua hal ini sudah terjadi.
Ada nggak sih ruang kemudian untuk lagi merajut sekat-sekat yang kemudian sudah renggang tersebut dalam konteks interpersonal?
Jadi perlu adanya wadah untuk melakukan diskusi, terus kemudian menyampaikan keluh kesahnya.
Dan biasanya keluarga itu memiliki mekanismenya masing-masing.
Maintenance.
Untuk mempertahankan keharmonisan dalam anggota keluarga tersebut.
Tapi saat kemudian ini sudah terdegradasi, peran anggota keluarga dalam hal ini orang tua, ibu dan ayahnya sudah seakan-akan merasa individual.
Dan anak ini kemudian harus mengikut ke mana?
Dalam konteks yang menarik di Jakarta ataupun Banyumas yang menjadi acuan kan yang perempuan ya.
Dalam hal ini dalam Jakarta di ibunya, terus kemudian yang di Banyumas dia tetap ke ibunya juga.
Jadi bagaimana kemudian peran.
Jadi Anda melihat sebetulnya kuncinya adalah peran ibu begitu ya di dalam.
Dalam konteks keluarga salah satunya itu.
Tapi secara umum adalah bagaimana kita bisa mengkomunikasikan segala permasalahan yang terjadi dalam keluarga dan masyarakat di dalam wadah yang kalau paling mikro kan keluarga.
Dan itu tidak hanya peran ibu, tapi peran dari masing-masing anggota keluarga juga memiliki peran masing-masing.
Baik, kuncinya adalah komunikasi begitu ya, Mas Luki.
Baiklah Mas Luki Nuhardianto, kriminolog dari Universitas Budi Luhur.
Terima kasih atas analisanya di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore.